Setelah sempat sakit dan menjalani perawatan medis di dalam Rutan Medaeng, Waru, Sidoarjo,
Ahmad Dhani Kamis siang mengikuti sidang lanjutan di Pengadilan Negeri Surabaya.
Sidang kali ini mendengarkan keterangan saksi ahli yang dihadirkan tim kuasa hukum di pengadilan.
Ahmad Dhani, musisi yang menjadi terdakwa dugaan kasus pencemaran nama baik.
Kamis siang keluar Rutan Medaeng Waru Sidoarjo untuk mengikuti sidang lanjutan di Pengadilan Negeri Surabaya.
Dhani menyatakan dirinya saat ini telah sehat karena jus sirsak dan lebih siap mengikuti sidang.
Dengan agenda mendengarkan keterangan saksi ahli yang dihadirkan tim kuasa hukumnya di pengadilan.
Dhani menyebut dalam sidang kali ini akan terjadi momen kebenaran melalui keterangan saksi ahli.
Yang didatangkan tim kuasa hukumnya dalam persidangan.
Sak. Persiapan sidang hari ini gimana, Mas? Mantap, ini akan menjadi moment of truth. Momen gimana, Mas? Moment of truth. Momen-momen kebenaran. Karena kita akan hadirkan saksi yang sangat kompeten. Sidang lanjutan kasus pencemaran nama baik atas terdakwa Ahmad Dhani dilanjutkan Kamis siang di Pengadilan Negeri Surabaya.
Sidang kali ini agendanya adalah mendengarkan saksi ahli dan saksi fakta dari kubu Ahmad Dhani.
Sidang dimulai pukul 2 siang di ruang Cakra Pengadilan Negeri Surabaya.
Ada tiga saksi yang dihadirkan oleh kuasa hukum Ahmad Dhani.
Saksi fakta Memet Indrawan, ahli hukum pidana Abdul Hai Ramadan,
Dan ahli hukum ITE Teguh Arifiyadi.
Saksi pertama yang diperiksa adalah Teguh Arifiyadi yang merupakan Kepala Subdit Penyidikan.
Dan Pidana Kementerian Kominfo.
Keterangan Teguh meringankan pihak Ahmad Dhani.
Seperti halnya ia menyebutkan bahwa pada pasal 27 ayat 3 Undang-Undang ITE.
Untuk aduannya harus spesifik pada perseorangan, tidak bisa pada suatu kelompok atau golongan.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia.
Gita Gowinda di Pengadilan Negeri Surabaya, Jawa Timur.
Gita, bagaimana jalannya sidang Ahmad Dhani hari ini?
Benarkah tim kuasa hukum yakin bahwa keterangan dua saksi ahli hari ini akan dapat meringankan Ahmad Dhani?
Memang untuk persidangan kasus pencemaran nama baik atas terdakwa Ahmad Dhani saat ini masih dilaksanakan pemeriksaan saksi.
Di mana tadi ada tiga saksi yang didatangkan, yaitu dua dari saksi ahli dan satu dari saksi fakta.
Dan tadi telah selesai untuk memeriksa saksi pertama yang merupakan ahli dari hukum ITE yang merupakan Teguh Afriadi.
Dan Teguh Afriyadi ini merupakan salah satu orang yang juga ikut terlibat dalam penyusunan Undang-Undang ITE saat itu.
Dan Afriyadi ini ditanya juga ditanya oleh kuasa hukum Ahmad Dhani bagaimana kompetensinya selama ini.
Apakah sudah berapa banyak kasus yang sudah ia tangani?
Dan juga sudah berapa banyak persidangan yang sudah mengundangnya untuk menjadi saksi ahli.
Dan ia mengatakan bahwa sudah lebih dari 200 kali persidangan terkait Undang-Undang ITE ini yang sudah menghadirkan Teguh Afriyadi ini.
Dan selain itu juga Teguh Afriyadi, salah satu yang menyusun Undang-Undang ITE.
Di mana kuasa hukum ini terlihat sangat yakin bahwa Teguh Afriadi dalam keterangan-keterangan yang diberikan dalam persidangan tadi sangat meringankan dari pihak Ahmad Dhani.
Seperti halnya tadi juga mengatakan.
Soal delik aduan.
Di mana Teguh Afriyadi menyatakan apabila mengacu pada seorangan atau perseorangan atau satu orang begitu saja dalam Undang-Undang ITE ayat 27 ayat 3 ini memang dibenarkan dapat dikenakan untuk ayat 27 ayat 3 ini.
Namun apabila mengacu pada suatu badan hukum atau pada suatu kelompok, ini tidak bisa dikenakan oleh Undang-Undang ITE begitu.
Dan selain itu tadi Ahmad Dhani juga sempat menanyakan bagaimana sebenarnya apabila di
Dalam penyidikan dari Polda Jawa Timur ini sempat juga Teguh Afriyadi ditanya, disidik oleh Polda Jawa Timur.
Namun dari Teguh Afriadi tidak pernah ditanyai apakah dari kasus pencemaran nama baik dengan vlognya yang menggunakan kata-kata idiot tersebut apakah masuk dalam unsur dalam Undang-Undang ITE ayat 27.
Namun dari Teguh Afriyadi menyatakan tidak pernah ditanyakan hal-hal itu.
Namun memang untuk.
Hal-hal yang ditanyakan oleh Polda Jatim, Teguh ini menyatakan bahwa ia hanya ditanya oleh hal-hal yang umum saja.
Dan pada saat ini masih dilanjutkan dengan keterangan dari saksi ahli pidana.
Ini merupakan Arif Ramadan.
Ini yang merupakan salah satu ahli hukum pidana yang didatangkan oleh pihak Ahmad Dhani, kuasa hukum Ahmad Dhani.
Dan tadi juga ada sempat dari keterangannya.
Ia juga sempat menyatakan bahwa memang unsur-unsur dalam.
Ayat 27 ayat 3 dalam pelaksanaan penyidikan khususnya oleh Polda Jawa Timur seharusnya.
Penyidik harus menanyakan unsur-unsur yang terlibat di dalam pasal tersebut.
Begitu pula bagaimana kronologis dari penyebaran konten, pembuatan konten seperti itu.
Namun hal hal tersebut mengaku tidak ditanyakan oleh saksi ahli yang sudah disidik oleh Polda Jawa Timur.
Dan untuk saksi fakta yang pada hari ini didatangkan juga.
Yang merupakan salah satu saksi fakta yang juga terdapat pada lokasi di Hotel Majapahit tersebut.
Kita masih terus mengupdate bagaimana nantinya untuk persidangan pemeriksaan saksi-saksi ini, Eva.
Gita Gowinda melaporkan langsung dari Surabaya, Jawa Timur. Terima kasih.